Masih bersama kami pemirsa di Good Morning.
Dalam beberapa pekan terakhir kita mendengar wacana tentang pemindahan ibu kota ya.
Dari pemerintahan Presiden Joko Widodo.
Nah, kemarin ini Presiden Joko Widodo mengaku bahwa kawasan Bukit Soeharto
Itu sangat layak loh untuk menjadi daerah yang bisa menjadi ibu kota negara baru.
Namun Presiden belum akan menetapkannya saat ini.
Nah, Presiden masih akan melakukan peninjauan di dua provinsi lain.
Yang juga dinilai layak menjadi tempat ibu kota negara Indonesia.
Presiden Joko Widodo dan rombongan tiba di kawasan Bukit Soeharto.
Tepatnya di kilometer 35 plus 800 meter atau seksi 2 Jalan Tol Balikpapan Samarinda.
Didampingi Wakil Gubernur Kalimantan Timur Hadi Mulyadi.
Presiden RI Joko Widodo sempat menjelajahi kawasan Bukit Soeharto.
Yang berlokasi di kawasan Taman Hutan Raya, Kecamatan Samboja, Kabupaten Kutai Kartanegara.
Kepada wartawan, Presiden Jokowi mengatakan Kalimantan Timur
Sudah 1,5 tahun dikaji sebagai salah satu calon ibu kota negara.
Kalimantan Timur menjadi salah satu kandidat karena memiliki lokasi yang strategis.
Dengan adanya dua bandara besar yang berada di Kota Samarinda dan Kota Balikpapan.
Kalimantan Timur juga memiliki pelabuhan yang cukup memadai.
Selain itu, di daerah ini juga tidak ada gempa.
Tapi sekali lagi apa yang tadi saya sampaikan, saya bicara apa adanya, bahwa fasilitas-fasilitas yang ada di Kaltim ini sangat mendukung, terutama tadi airport-airport, jalan tol ternyata sudah nanti tahun inilah insya Allah sudah jadi. Pemerintah Provinsi Kalimantan telah menyiapkan kawasan Bukit Soeharto.
Yang memiliki luas 61.850 hektar berada di Kabupaten Kutai Kartanegara.
Dan Kabupaten Penajam Paser Utara.
Beliau sudah melihat ini, fasilitas pendukung kita sudah cukup.
Apa yang disampaikan Anda tadi kan?
Ya kan di depan.
Alki 2, ada pelabuhan, ada jalan tol, ada bandara kata beliau.
Masih menurut Zairin, untuk tahap awal
Pemerintah pusat telah meminta Kalimantan Timur menyiapkan 5-10 ribu hektar lahan.
Untuk digunakan sebagai rencana pembangunan pusat pemerintahan yang baru.
Suryatman, Kutai Kartanegara, Kalimantan Timur.